Prabu Siliwangi tidak pernah memerhatikan rakyatnya.
Mana pernah dia hanya memikirkan keluarganya saja.
Kami rakyat biasa. Bagaimana kami harus meminta perlindungan?
Dewa Ta'agu, ampunilah hamba.
Jika selama ini hamba belum mampu bersikap adil kepada rakyat rakyat hamba.

Apa-apa. Kuanggap ini adalah hiburan dalam perjalanan kita.
Aku berpikir tadi apa itu bocah gemblung.
Yang aku takutkan ada penguntit yang mengikuti kita, Mahesa.
Kamu tahu, aku sedang membawa kujang kembar.
Kujang kembar yang sangat sakti mandraguna, Mahesa.
Kamu berkata jelek kepadaku, Mahesa.
Ingat Mahesa, aku jauh lebih tampan darimu, Mahesa.
Aku adalah raja tampan dan juga berkarismatik, Mahesa.
Daripada kamu pendekar gendut.
Dan juga berhidung pesek, Mahesa.
Kalau sedang marah, kamu tiba-tiba menggosok hidung seperti itu.
Aku benar-benar tidak suka, Mahesa.
Kurang ajar kau, Amuk Marugul.
Berani kau menghina aku.
Sebaiknya kau berkaca diri.
Kalau kujang kembar itu bisa diajak bicara.
Pasti dia akan mengatakan.
Aku yang tampan, kau jelek.
Sudah, Pendekar Gemblung, sudah.
Kita jangan bertengkar seperti ini.
Lebih baik kita berpikir sekarang, Mahesa.
Bagaimana dengan kujang kembar ini?
Aku sudah tidak kuat lagi.
Masih banyak tanggung jawab yang harus kau pikul.
Aku sudah tidak kuat lagi, Ayahanda.
Aku ingin menyerah, Ayahanda.
Tidak mengenal dengan kata menyerah.
Percayakanlah semuanya kepada Sang Maha Pencipta.
Karena Sang Maha Pencipta.
Akan selalu melindungi.
Bangunlah, putraku.
Aku akan berusaha.
Itu yang.
Habisi dia sekarang.
Tadinya aku pikir kamu sudah tiada.
Memang Rai Surawisesa telah menyerangku.
Setelah itu, aku lupa.
Semoga saja Rai Surawisesa tidak dapat menemukan kita.
Aku sudah memukul mereka semua.
Dengan ajian meliwis putih.
Terima kasih, Sekar Arum.
Nenek tidak apa-apa.
Di mana rumah nenek?
Biar aku membantu nenek.
Untuk membawa kayu bakar ini.
Terima kasih, Kisanak.
Rumah nenek di sana.
Kau baik sekali Kisanak.
Semoga Dewata Agung melindungimu.
Berwatak seperti Kisanak.
Rakyat tidak akan menderita seperti ini. Memangnya Prabu Siliwangi.
Dewa Ta'agu, ampunilah hamba.
Jika selama ini hamba belum mampu bersikap adil kepada rakyat rakyat hamba.
Aku harus segera menemukan kujang kembar itu.
Ternyata mereka di sana.
Aku harus mengejar.
Apa kabar, Rai?
Tidak kusangka dan tidak kuduga.
Kita berpapasan di sini, Rai Siliwangi.
Kembalikan kujang kembar itu.
Kujang itu untuk kedamaian Pajajaran.
Aku tahu Raka yang mencuri kujang itu.
Kenapa Raka tega mencuri kujang kembar itu?
Dari ruang pusaka Pajajaran.
Sekarang aku mohon.
Kembalikan kujang kembar itu.
Restu.